Ya, tanggal 2 April diperingati sebagai Hari Peduli Autisme Sedunia.
Autism Awareness Day ini mengajak kita untuk lebih berempati kepada individu penyandang autisme.
Dan Badan PBB untuk Kesehatan Dunia atau WHO mencatat selama 50 tahun terakhir.
Prevalensi autism spectrum disorder atau ASD terus meningkat.
Nah, lalu apa dan bagaimana autisme itu sebenarnya dan bagaimana cara kita memperlakukan individu dengan autisme?
Insight akan membahasnya bersama saya, Desi Anwar.
Autisme merupakan kelainan perkembangan otak dan saraf yang menyebabkan gangguan komunikasi, perilaku, dan interaksi sosial.
Gejala dan tingkat keparahan autisme bervariasi dan berbeda pada tiap penderita.
Karena itu, autisme disebut dengan gangguan spektrum autisme atau ASD.
Pada 2022, Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak memperkirakan penyandang ASD di Indonesia sebanyak 2,4 juta orang.
Jumlah ini diyakini sebagai puncak gunung es.
Artinya, masih banyak penyandang autism spectrum disorder yang belum terdata.
Badan PBB untuk Kesehatan Dunia atau WHO menyatakan.
April sebagai Hari Peduli Autisme Sedunia.
Kini sepanjang bulan April dijadikan sebagai bulan kesadaran autisme sedunia.
Autisme biasanya didefinisikan sebagai gangguan perkembangan pada anak yang berakibat tidak dapat berkomunikasi dan tidak dapat mengekspresikan perasaannya dan keinginannya.
Sehingga perilaku hubungan dengan orang lain terganggu.
kenyataan di lapangan juga menunjukkan bahwa autisme adalah perkembangan perkembangan pada anak yang tidak dapat berkomunikasi dan tidak dapat mengekspresikan perasaannya dan keinginannya

Bahkan tidak sedikit yang memperlakukan mereka secara tidak layak.
Kini sudah hadir di studio bersama saya Dr. Melly Budiman, Ketua Yayasan Autisme Indonesia.
Baik, terima kasih.
Sehat selalu.
Ya, alhamdulillah sehat. Iya.
Dan tentu saja kita lakukan wawancara ini tetap dengan protokol kesehatan yang sudah divaksin tentu saja. Sudah di booster. Iya.
Dan kita harapkan juga semua akan berjalan dengan lancar ya.
Pandemi masih berada di sekitar kita.
Nah, Dr. Melly, ini autism kita sebutnya Autism Awareness. Autism Awareness Month. Day. Ya.
Jadi bulan April ini kita harus ingat ya.
Dan peduli dan juga sadar dan paham apa itu sebenarnya.
Dan Dr. Melly sendiri, Yayasan Autisme ini didirikan kalau tidak salah sudah lebih dari 25 tahun ya.
Ya, tahun Maret.
Pas 25 tahun.
Ini saat itu kenapa mendirikan yayasan ini?
Karena memang ini sesuatu, saya ingat misalnya tahun 70-an, 80-an itu.
Bisa dikatakan orang tidak paham atau tidak tahu atau bahkan mungkin belum ada.
Pengertiannya terhadap gangguan ini.
Nah, kira kira bagaimana ini perjalanannya dan sehingga didirikan Yayasan Autisme ini?
Jadi pada dulu autism itu sedikit sekali.
Ada, sudah ada, tapi sedikit.
Misalnya tahun 80-an, kalau saya praktek.
Dalam satu tahun paling ada 4 anak autistik yang datang pada saya.
In one year, dalam satu tahun.
Dalam satu tahun.
Paham orang tuanya ataupun dokter.
Mengatakan wah ini ada namanya kasusnya gangguan.
Pada waktu itu nggak didiagnosa gitu ya.
Terus tahun 90, 94 ya, kenapa?
Nggak tahu kenapa.
Dok, tolong tulis artikel ya about autisme.
Lah, artikel about autism gitu ya. Oke, saya ambil buku-buku.

Artikel yang sangat-sangat teoritis, of course.

Setelah keluar di Intisari.
Dok, anak saya kok persis gejalanya seperti apa yang tertulis di Intisari.
Terus berdatangan bertambah banyak, tambah banyak.
Jadi wah, saya juga bingung ya.
Obat nggak ada, obat apa mereka dikasih?
Karena mereka tuh bukan anak-anak yang sakit ya.
Tapi dengan gangguan perkembangan.
gangguan perilaku mostly belum bisa bicara

Kebetulan anak saya sedang sekolah di Amerika.

Bolak-balik untuk belajar lagi di sana.
Cari ahli-ahlinya ke UCLA, ke mana-mana gitu.
Untuk obatnya apa sih, treatmentnya gimana.
Pada waktu itu tahun 97 itu.
Treatment yang lagi dianggap sangat bagus untuk autisme itu.

Itu Prof. Ivar Lovaas di UCLA, beliaulah.
itu prof ifar lovas di ucla beliaulah
Jadi saya ke sana.
Terus pas saya ke sana, beliau lagi cuti.
Besoknya akan datang. Jadi we just miss.
Tapi saya beliin buku-bukunya.
Terus bukunya mengenai terapi gitu dan sebagainya.
Saya pulang.
Saya ketemu juga dengan Profesor Bernard Rimland.
Beliau adalah ketua dari Autism Research Institute.
Terus dia bilang.
Loh, kamu tuh pasiennya udah banyak belum sih?
Ya lumayan banyak, 100 ada.
Udah punyakah yayasan?
Kan di Amerika ada Autism Society of America.
Kamu punya Indonesia punya.
Kenapa enggak katanya.
Harus bikin supaya kita bisa berhubungan.
Pulang-pulang tuh saya jadi.
Ke sana kemari cari nge-rekrut orang.
Nah, jadi apa persisnya yang dilakukan dan
Kira kira apa bantuan yang diberikan kepada pasien yang memiliki gangguan ini atau mungkin orang tuanya?
Kira-kira apa manfaatnya dengan ada yayasan ini?
Jadi waktu itu ada lima dokter dan delapan parents yang mendirikan itu.
Jadi waktu kita sudah mendirikan, what do we do?
Nggak punya kantor, nggak punya apa, kita mau ngapain ini?
Jadi kita bikin seminar.
Unbelievable itu orangnya yang datang tuh 400-500 ada.
Jadi lebih banyak ya tiba-tiba orang tua juga yang mengenali gejalanya itu.
Awalnya mungkin hanya empat ya yang datang, anaknya autis ya.
Tapi kalau sekarang bisa di Indonesia ini berapa sih jumlahnya? Apakah ada data?
Nggak ada datanya karena tidak pernah ada yang melakukan real survey gitu.
Karena mahal sekali. Begitu banyak islands di Indonesia ini, gimana itu?
Waktu tahun berapa ya? Wih, udah lama sekali.
Kami mau mengadakan di Jakarta aja deh, di Jakarta.
Jakarta itu terdiri dari lima itu kan, utara, selatan itu ya.
Ini bisa nggak kita mencari prevalensi autism di Jakarta?
Nanti bekerja sama dengan.
Itu sama sekali sampai saat ini belum ada angka yang kira-kira mencerminkan berapa jumlah anak dengan gangguan.
Karena kalau setahu saya di Amerika dulu satu dari 150 ada sekitar satu.
Sekarang bahkan 138 ya.
Sekarang satu di antara 50.
Jadi jumlahnya juga meningkat.
betul ini harusnya di indonesia juga bisa berubah itu kan

Bisa jutaan ya sebenarnya.
Iya, iya, sebenarnya ya.
Karena sekarang misalnya.
Kalau saya mau terima aja.
Jadi pasien baru yang datang ke saya tuh.
Mungkin per day.
Dari segi awarenessnya itu.
Dokter-dokter di Indonesia sekarang rata-rata sudah paham.
Sudah tahu ya, bisa mengidentifikasi ini ada gangguan autism ya.
Nah, sekarang kita lebih ke disordernya ini.
Kan disebut disorder, jadi gangguan autism.
Kita kan ada macam-macam.
Tadi kan ada sakit, jelas ini bukan penyakit.
Tapi kan ada misalnya.
Atau ada disabilities.
Ada cacat, ada difabel dan lain sebagainya.
Mungkin bisa jelaskan perbedaan.
Perbedaan ini karena ini juga mungkin.
Orang kan masih bingung ya.
Apa ini sebenarnya jenis dari gangguan ini?
Jadi gangguan perkembangan itu banyak sekali jenisnya.
Dan kalau kita pergi ke klinik tumbuh kembang.
Yang diperiksa kan pertumbuhan dan perkembangan.
Kalau pertumbuhan tuh oke, anak 2 tahun.
Timbangannya sekian, tingginya sekian.
Lingkar kepala sekian, oke.
Itu sudah it's good atau kurang.
Atau normal is pertumbuhan.
Tapi kalau perkembangan apa?
Yang diperiksa itu perkembangan bicara dan komunikasi.
Jadi bicara tuh tidak bicara untuk diri sendiri kan.
Banyak anak-anak yang bicara untuk diri sendiri mereka itu.
Tapi tidak untuk komunikasi dengan orang.
Jadi kalau bicara tuh harus untuk komunikasi.
Itu satu ya.
Dan di mana pusat bicara adanya? Di otak kan?
Di mana pusat kecerdasan?
Perilakunya, pusatnya di mana?
Jadi yang diperiksa di dalam perkembangan adalah sebetulnya kerja otaknya.
Dan kenapa kerja otak ini tidak bagus?
Nah, itu multifaktorial.
Banyak sekali faktornya.
Kalau yang disebut autism spectrum ini kan.
Sekarang ada spektrum.
Kalau spektrum kan berarti ada variasi lah dari bentuk gejalanya dan juga simptomnya ini.
Ini seperti apa yang kita ketahui sekarang?
Dan seberapa jauh perbedaan antara yang kita sebut high functioning dan low functioning.
Supaya kita lebih bisa memahaminya dan juga lebih cepat untuk mendeteksinya.
Jadi yang disebut autism spectrum disorder itu.
Gangguan perkembangan dalam tiga bidang.
Intinya bidang seperti tadi dikatakan komunikasi.
Bicara dan komunikasi.
Perilaku, perilaku yang menyendiri.
Kalau melakukan sesuatu repetitif terus menerus.
Asik sendiri, tidak peduli terhadap lingkungan, itu perilaku.
Kemudian interaksi sosial.
Dideketin malah pergi.
Kayaknya tuh saya tidak butuh kamu, saya tidak butuh sosialisasi.
Jadi intinya tuh ada tiga ini.
Kalau tiga ini ditemukan pada anak-anak.
Di bawah umur 3 tahun enggak ada.
Itu diagnosanya ya gangguan spektrum autisme.
Disebut spektrum kenapa?
Karena ada yang ringan sekali sampai yang berat sekali.
Jadi gangguan spektrum autisme itu sekarang ringan, sedang, berat.
Gitu. Ringan contohnya seperti apa?
Kalau komunikasi mungkin masih bisa.
Iya, masih.
Diajak bicara masih.
Tidak terlalu terlambat.
Masih bisa kontak mata.
perilakunya juga tidak
Perilakunya juga tidak terlalu aneh gitu.
Jadi masih bisa lah kalau diajak, dipaksa-paksa masih oke.
Kalau yang berat sekali, waduh, gimana ya?
Kalau yang berat sekali itu bisa sampai dewasa tidak bicara juga bisa.
Misalnya. Mungkin perilakunya obsesif.
Perilakunya aneh sekali, sering tantrum, berguling-guling gitu.
Teriak-teriak sendiri, ngomong sendiri, ketawa sendiri, enggak karuan gitu.
Dan sampai gede perkembangannya itu tidak bagus.
Meskipun sudah diterapi, banyak yang masih begitu.
Oke, Dokter Melly, ini menarik sekali dan menurut saya sangat penting.
Apalagi kita dalam memperingati Hari Peduli Autisme Sedunia, seharusnya kita peduli setiap hari ya.
Supaya apalagi bagi orang tua yang tentu saja mungkin mendeteksi bahwa ada sesuatu yang harus diperhatikan terhadap putra putrinya.
Dan ini salah satu cara bagaimana kita harus lebih aware atau lebih sadar dan lebih memahami yang kita sebut sebagai autism spectrum disorder.
Insight with Desi Anwar akan segera kembali, tetaplah bersama kami.
Anda masih bersama Insight with Desi Anwar. Saya ditemani Dr. Melly Budiman, Ketua Yayasan Autism Indonesia.
Dan bulan April itu adalah bulan peduli autisme sedunia.
Dan memang kalau tadi disebutkan oleh Dr. Melly juga tempatnya semakin lama semakin banyak ya kasus-kasus autisme ini ditemukan.
Apakah memang jumlahnya semakin meningkat walaupun persisnya itu berapa?
kita di indonesia masih banyak yang menemukan
Belum memiliki datanya, menurut saya ini penting sekali.
Harusnya ada data sehingga kita bisa mengambil langkah langkah yang tepat ya untuk mendiagnosa dan juga untuk memberikan bantuan ataupun pendidikan terhadap kasus kasus autisme ini.
Tadi disebut ada tiga ya yang sebagai symptoms atau gejala.
Jadi kita lihat ada komunikasi, ya, kemudian perilaku.
Dan perilaku ini.
Juga ada yang ringan sampai cukup berat seperti obsesif misalnya.
Biasanya melakukan gerakan gerakan tertentu yang saya lihat yang berulang ulang.
Tapi ada juga interaksi sosial yang sama sekali tidak bisa berkomunikasi.
Tapi ada juga mungkin lebih tidak suka dipeluk, tidak suka terlalu banyak sentuhan dan tidak terlalu komunikatif.
Nah, ini semuanya kan bagian dari bagaimana kita memonitor si anak ya. Kita.
Mereka tumbuh kembang.
Biasanya diketahui bahwa anak itu memiliki gangguan ASD ini, autism spectrum disorder ini pada usia berapa sehingga orang tua juga bisa melihat kira-kira kalau perlu ada perhatian khusus.
Jadi munculnya gejala tuh bisa sejak lahir, bisa.
Tapi bisa juga setelah lahir normal, nah nanti di tahun kedua itu biasanya suka pada mundur.
Yang mereka sudah bisa ngomong, mendadak hilang omongannya.
Biasanya suka apa dengan orang tuanya ada interaksi, hilang.
Menjadi cuek, lari ke sana ke sini, perilakunya jadi aneh.
Jadi bisa terjadi sejak lahir itu kalau ibunya waktu hamil tuh misalnya sakit rubella, sakit chicken pox aja, apa namanya, cacar air aja bisa.
Oke, ini mungkin dari penyebabnya.
Jadi apa apa saja tadi?
Penyebab yang bisa.
Yang menyebabkan.
Genetik tentu ada?
Dikatakan predisposisi genetik, bukan genetik kecenderungan.
Contohnya misalnya kalau orang tuanya juga punya.
Gen autism itu ditemukannya tuh 15.000 orang yang diperiksa gennya hanya ketemu satu misalnya.
Tapi misalkan anak itu dari orang tuanya, dari kedua orang tuanya mempunyai gen alergi katakanlah ya.
Terus dia lahir di dunia ini dia terpapar oleh zat-zat yang dia alergi gitu.
itu bisa sangat mengganggu
Itu bisa ya?
Apalagi kira-kira makanan karena kan atau exposure kita kan.
Mungkin katanya karena polusi, terlalu banyak logam berat di udara atau yang tercemar. Ini semua.
Tapi sudah terbukti apa yang menyebabkan autism spectrum disorder ini?
Yang menyebabkan is multifaktorial, bukan hanya satu.
bukan hanya satu ya
Kalau logam berat misalnya.
Dulu kan supaya pintar makan ikan laut, sekarang lautnya tercemar merkuri kan.
Dan merkuri adalah logam berat yang paling beracun untuk otak.
Kalau di jalan makin banyak mobil, makin banyak asap-asap mengeluarkan timbal.
Timbal itu juga racun otak.
Tapi secara fisiologi ini karena ada saraf atau di otak yang terganggu sehingga menimbulkan gangguan ini.
Lemah, lemah, dia lebih lemah.
Jadi kalau kita lihat ke supermarket, lihat makanan anak coba.
Makanan anak itu merah, biru.
Jadi udah ada pewarnanya artificial, ya itu tidak bagus, itu kimia.
Ada pengawetnya, ada perasanya, ada penyedapnya.
Itu semua adalah zat zat kimia yang dicampurkan ke makanan anak supaya enak dan menarik.
Padahal itu adalah racun.
Sangat tidak bagus ya, sangat beracun.
Dan juga kalau kita lihat sekarang kan semakin banyak yang menderita taruhlah alergi.
Kalau saya masih kecil kan dulu bisa katakan yang namanya alergi itu tidak ada atau autoimun itu juga.
Jadi mungkin ini bagian dari kita kehidupan modern kita, makanan kita, polusi dan lain sebagainya.
Jadi banyak sekali ya. Betul. Nah.
Terapinya apa? Apakah ada yang bisa menyembuhkan?
Atau hanya dengan cara.
Memberikan terapi.
Seandainya terapi itu komprehensif ya, itu mesti di otaknya diperbaiki dan di luar juga diperbaiki.
Misalnya kita cari ada apa sebetulnya, dicari alerginya.
Oh, alergi ini tinggi sekali.
Begitu alerginya tuh dihilangkan gitu, tidak dimakanlah setahun gitu, kelihatan tatap matanya membaik, nggak terlalu hiperaktif.
Dan bukan itu aja.
Kita juga periksa logam beratnya di otak ada nggak?
Kalau ada ya kita coba keluarkan gitu.
Dan katanya nih saya baca katanya yang terakhir adalah bakteri di dalam perut.
Khusus ternyata bagi anak yang autisme itu agak berbeda misalnya dengan yang perilakunya lebih normal lah, lebih sehat.
Ini juga mungkin salah satu penemuan yang.
Bukan beda ya.
Karena semua orang di dalam ususnya tuh banyak sekali ya.
Bakteri ya, jamur, ya parasit.
Mereka hidup berdampingan dengan damai aja di situ di dalam usus.
Akan tetapi misalkan dia itu dokter anak kasih antibiotik.
Itu semua bakteri akan mati.
Bakteri jahat, bakteri baik mati semua.
Apa yang terjadi?
Si kuman itu, bukan kuman, jamur itu berkembang berlebihan.
Dan kalau yang berkembang berlebihan jamur jahat.
Dia itu menempel di dinding usus.
Meradang dan sebagainya.
Di mana makanan yang belum tercerna total keluar.
Diambil oleh aliran darah ke otak jadi racun lagi.
Jadi kalau sekarang ini.
Ini kan sudah cukup lama lah kita mengenal dan yayasan ini juga sudah 25 tahun berdiri di Indonesia.
Dari segi bentuk bentuk terapi yang bisa dikatakan cukup efektif dan sukses dalam mengurangi gejala gejala maupun gangguan.
Itu apa apa saja, Dokter Neneng sudah?
Kalau dari luar ya.
Terapi dari luar.
Terapi yang disebut sensory integration therapy itu dasarnya.
Jadi untuk menguatkan otot-otot kasarnya, karena biasanya mereka keseimbangannya pun kurang.
Jadi dengan lari, dengan manjat, dengan perosotan, dengan berenang, dengan hiking, dengan naik sepeda.
Itu semua untuk menguatkan otot-otot kasar melempar bola.
Untuk memperbaiki keseimbangan dan untuk menghilangkan sensory disorder.
Kan banyak sekali.
Dari lima sense kita.
Biasanya ada yang disorder.
Begitu dengar suara keras, udah teriak-teriak.
Baunya nggak enak dibuang.
Nggak mau dia dibelai gitu.
Jadi macam-macam.
Mungkin karena terlalu sensitif ya.
Kalau lampu neon ini.
Dia sensitif terhadap penglihatan.
Untuk kita it's okay.
Untuk dia masih terlihat kelip-kelipnya gitu.
Nggak mau masuk.
Kalau dari segi ini ada tiga kan, komunikasi.
Itu seperti apa terapinya?
Apakah ada khusus speech therapy bagi anak-anak autis?
Dan juga untuk perilaku dan memperbaiki interaksi sosialnya.
Biasanya apa apa saja yang di.
Jadi ada kan yang disebut sensory integration.
Untuk memperbaiki otot-otot halusnya supaya nanti bisa nulis.
Kemudian ada behavior therapy.
Memperbaiki perilaku yang jelek ini diganti dengan perilaku yang bagus.
Bukan saja untuk mengeluarkan bicara.
Tapi untuk tata bahasanya.
Untuk komunikasi dua arah.
Itu harus diajarkan.
Kalau dalam pengalaman Dr. Melly cukup sukses?
Ini langkah-langkah seperti.
Hanya itu namanya functional therapy.
Itu dari luar.
Kalau hanya itu aja.
Enggak seperti yang kita inginkan.
Jadi harusnya dalam otaknya juga diperbaiki.
Seperti tadi dikatakan.
Kalau alergi, stop makan makanan yang alergi.
Supaya berkurang gejalanya.
Kemudian kalau ada logam beracun dikeluarkan.
Tapi bisa nggak bisa?
Misalnya seorang anak didiagnosa sebagai memiliki gangguan spektrum autisme ini.
Dan dengan terapi yang baik.
Dan dengan makanannya dijaga.
Itu bisa totally sembuh lah istilahnya.
Maksudnya gangguan ini simptomnya itu bisa hilang sama sekali.
Jadi kalau saja dia sudah bisa komunikasi dengan baik.
Dia bisa interaksi, punya teman.
Dan dia perilakunya sudah tidak aneh-aneh.
Itu dikatakan he is okay gitu.
Ya bukan banyak lah.
Segerintil dari mereka itu.
Yang udah jadi dokter.
Yang udah jadi insinyur.
Udah jadi sarjana pendidikan. Mereka bisa memiliki karir.
Biasanya ini bukan otaknya terganggu sehingga mereka tidak bisa non functioning ya.
Ada yang sangat justru jenius ya.
Sangat pintar, memiliki bakat-bakat tertentu.
Karena mereka jauh lebih fokus misalnya.
Kalau mereka punya bakat, dia tekunin fokus sekali sehingga hebat sekali jadinya.
Ini ya kita lihat orang tua.
Karena ini bagian dari perkembangan kalau misalnya orang tua dan setahu saya kan melihat ada namanya inilah step-step yang harus.
Pokoknya kalau 6 bulan harus bisa ini.
Satu tahun harus bisa itu.
Satu setengah tahun.
2 tahun, 3 tahun dan lain sebagainya.
Selama 25 tahun mendirikan yayasan ini.
Itu kira kira orang tua yang datang ke dokter Melly ini.
Apa dan bagaimana kira kira?
Dari merekanya sendiri sehingga mereka merasa perlu berkonsultasi.
Biasanya tuh nomor satu mereka datangnya ke dokter anak.
Nah, yang saya sangat sesalkan kalau si dokter anak bilang, ya nggak apa-apa kali ibunya itu kurang ngajak bicara.
Atau setiap anak beda-beda.
Setiap anak beda-beda. Keponakan saya dulu bicara 4 tahun, sekarang udah jadi dokter.
Nah, itu kan meninabobokan ya.
Tidak di itu.
Padahal kalau si anak itu tidak bisa bicara, dia harus tetap bisa komunikasi tanpa bicara.
Atau paling tidak ekspresi.
Ekspresi mata, ekspresi muka yang hidup.
Seperti orang yang terlahir dengan gagu.
Kan ah uh ah uhnya banyak sekali.
Komunikasi verbal tidak bisa, non verbal harus bisa.
Baru itu dikatakan.
Tapi kalau dua-duanya tidak ada, hati-hatilah.
Mungkin nanti kita lebih dalam mengenai ini.
Karena biasanya ya ini orang tua memang perlu ya diberikan edukasi.
Dan supaya paham kira kira seperti apa yang harus diperhatikan terhadap pertumbuhan anaknya.
Sehingga bisa mendapatkan bantuan ataupun penanganan yang tepat.
Tetaplah bersama kami.
Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Ya, masih bersama Insight.
Anwar.
Budiman, Ketua Yayasan.
Indonesia.

Peduli Autisme.
karena orang tua masih berusia
Jadi bulan April ini kita peringati sebagai Autism, World Autism Awareness Day.
Kita harus paham, kita harus peduli, dan kita juga harus bisa mengenali sebenarnya apa yang disebut sebagai ASD atau Autism Spectrum Disorder.
Ini merupakan gangguan yang semakin lama mungkin banyak sekali di antara kita yang kenal atau bahkan memiliki anak, saudara, keponakan yang dinyatakan bahwa memiliki gangguan autisme ya dalam spektrum.
Tapi ini yang berbeda-beda.
Nah, ini penting sekali menurut saya edukasi atau pemahaman bagi orang tua juga.
Ini pasti ya semua orang tua ingin anaknya sehat, ingin anaknya semua aktif, pintar dan lain sebagainya.
Ini bagaimana Dokter Melly, denial ini mau tidak mau kan, wah, mungkin dia memang pemalu atau mungkin agak lambat saja dan lain sebagainya.
Apa yang harus dipahami oleh
Orang tua ketika supaya tidak terlambat menanganinya, karena kuncinya kan mengenali dengan dini ya gejala-gejala.
Kalau orang tua itu sangat cermat mengamati perkembangan anaknya gitu, begitu ada perkembangan yang terganggu, mesti cepat-cepat bawa ke dokter kalau bisa.
Nah, kalau dokternya mengatakan enggak apa-apa, jangan percaya, pergi ke dokter lain.
Karena orang tua kan lebih tahu dari dokter yang melihat hanya.
masih ada dokter yang sering ah enggak apa apa
Dokter, psikolog, terapis, oh nggak apa-apa ini nggak ada ciri-ciri autis nih.
Nanti oke, nanti datang lagi ke saya setelah 3 tahun.
Sampai 3 tahun kan waste of time, cukup lama ya.
Waktu yang terbuang, seandainya itu sudah diterapi itu betapa kemajuannya banyak ya.
Jangan sampai terlambat.
Jadi kalau dokter Melly sendiri itu sarannya bagaimana?
Sesuatu yang semua orang kan ya itu punya karakter yang berbeda.
Punya mungkin ya perkembangan yang juga berbeda, apalagi antara anak dan kakaknya dan adiknya.
Itu kan mereka memiliki kapabilitas maupun kapasitas yang berbeda beda.
Yang memastikan bahwa ini perlu penanganan khusus itu?
Nggak ada salahnya kalau seandainya orang tua itu begitu melihat anaknya ada gangguan.
Di dalam perkembangan atau keanehan.
Dibawa untuk dilihat aja deh gitu, apakah ini benar apa enggak.
Terus kalau dokternya bilang ya nggak apa-apa, oke.
Dia di rumah lihat lagi.
Kalau makin makin apa-apa gitu, makin tetap tidak berkembang, bawa lagi lah.
Sampai ketahuan lebih baik di terapi dini ya.
Terapi itu nggak ada salahnya sih.
Misalnya SI kan hanya main, lari-lari, manjat-manjat gitu, gelantungan gitu kan.
Tapi apakah semakin banyak orang tua yang datang?
Anaknya masih balita, masih kecil untuk Be aware. sekarang minta be aware.
Karena ini kan juga berkaitan dengan ada stigma atau mungkin ya stres atau khawatir.
Karena, nah ini bagaimana?
Karena menangani seorang anak yang memiliki gangguan autism spectrum ini.
Ini kan cukup lah, tidak mudah, apalagi kalau cukup berat ya ininya.
Sampai sekarang juga ada sih orang tua yang menyembunyikan, yang merasa malu, yang tidak mau mengakui, masih ada.
Bukan dari kalangan rendahan, dari kalangan dokter, dari kalangan yang cukup berpendidikan, tapi mereka merasa malu gitu.
Sebetulnya itu bukan sesuatu yang memalukan.
Banyak juga di luar negeri yang presidennya, rajanya mempunyai cucu yang autis gitu.
Banyak dan harusnya sih orang tua tuh harus aware.
Tidak ada yang memalukan tentang itu.
Itu bisa terjadi pada siapa saja.
Cepat-cepat minta pertolongan.
Dan kira-kira kalau sudah didiagnosa dan ini oh ya memang memiliki autism spectrum ini dan cukup berat.
Kira kira nasihat apa atau bagaimana cara menangani si anak ini?
Kan tentu saja sangat berbeda.
Apalagi kalau dia anak itu punya adik atau kakak yang istilahnya tidak memiliki gangguan itu.
Orang tua kan pasti cukup kewalahan ini.
Itu apa yang harus dipelajari?
Mereka itu kalau mampu ya, ya terapinya yang kenceng gitu.
Tapi ya itu uang lagi karena terapi itu mahal.
Jadi misalnya terapi itu dianggapnya sejam.
Speech therapy sejam berapa, SI sejam berapa.
Jadi itu bisa kalau sehari 4 jam aja udah berapa tuh?
Jadi tidak semua bisa menjangkau itu.
Tapi ya mereka harus tetap berusaha untuk terapi itu kalau bisa sendiri di rumah gitu.
Dan kemudian kalau bisa sih ya diperiksa lah itunya otaknya gimana, diperbaiki juga.
Tapi kan berarti kan orang tuanya juga harus memiliki kesabaran yang luar biasa.
Energi yang luar biasa.
Apalagi kalau si anak misalnya punya kecenderungan untuk memukul-mukul atau memainkan satu instrumen sampai terus menerus.
Ini mungkin ada juga kalau yayasan Dr. Melly ini memberikan semacam.
Untuk orang tua.
Supaya bagaimana tetap sabar, tidak frustrasi ataupun.
Yang selama ini kita lakukan kan memberikan seminar, simposium, penyuluhan.
Yayasan itu ke mana-mana ke seluruh Indonesia untuk itu.
Pertanyaan yang paling sering mereka tanyakan khusus orang tua.
Anak saya bisa sembuh? Itu yang paling sering ditanyakan.
Nah, jawaban kami, anak ini bukan anak yang sakit. Jadi jangan bilang sembuh, dia tidak sakit.
Boleh dikatakan anak saya bisa pulih, ya tergantung, bisa, tapi tergantung.
Dari orang tua, bagaimana orang tua memperlakukan anaknya, juga dari terapinya.
Ada success story nggak yang bisa di-share, dokter?
Banyak kan?
Contohnya mungkin yang karena ketekunan dan diketahui sejak dini.
Istilahnya bisa berkarir dan bisa mandiri.
Kan tadi saya bilang yang jadi dokter sudah dua orang. Dokter, physical doctor gitu.
Yang jadi insinyur baru pulang dari Jerman S2 Automotive Engineering ada satu.
Ada satu lulusan ITB, misalnya dia is.
Dia punya IQ 160 tapi.
Jadi bisa jenius juga kan anak-anak ini.
Terus dulu yang namanya Asperger syndrome itu masuk di dalam gangguan spektrum autisme.
Kalau sekarang sudah tidak?
Sekarang dicampur, dibaurkan, memang masuk akan tetapi tidak disebut lagi Asperger, tapi ringan, sedang, berat.
Salah satu Asperger juga Ananda Sukarlan misalnya.
Dia jadi pianis yang mendunia, komposer yang mendunia, tapi sekarang sih sudah bagus, nggak kelihatan lagi.
He is okay. Banyak sih, banyak sekali.
Iya, baik. Kita masih ada dua segmen lagi.
Dr. Melly, masih banyak yang saya tanyakan khususnya mengenai bagaimana misalnya masalah tadi pendidikan dan juga apa kira-kira yang perlu kita perhatikan, khususnya pemerintah ya harusnya memberikan perhatian juga terhadap autism spectrum disorder ini.
Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Masih bersama Insight with Desi Anwar.
Bulan April merupakan bulan peduli autisme sedunia dan kita masih ditemani oleh Dr. Melly Budiman, Ketua Yayasan Autism Indonesia.
Tentu saja ini merupakan topik yang menurut saya sangat sangat penting.
Pemahaman dan bagaimana kita menyikapi ya dan mendiagnosa ataupun memberikan terapi terhadap mereka yang memiliki autisme spektrum ya, gangguan autisme spektrum kita sebutnya.
Dokter Melly tadi pendidikan itu sebenarnya kan penting ya, harus.
dan seorang anak khususnya mungkin anak yang masih kan ada gejalanya gangguannya ringan medium atau berat
Seorang anak khususnya mungkin anak yang masih kan ada gejalanya gangguannya ringan, medium atau berat ya.
Mereka aware, mereka paham, sadar bahwa mereka memiliki gangguan ini secara keseluruhan.
Pada permulaan tentu tidak sadar ya.
Dan sebetulnya yang sangat sedih adalah orang tua.
tapi ketika anaknya semakin lama bisa masuk sekolah dan lain sebagainya
tapi ketika anaknya semakin lama bisa masuk sekolah dan lain sebagainya

Sadar bahwa dia itu apa?

Dan kebanyakan itu karena mereka itu lain dari yang lain, hampir semuanya itu dibully.
Nanti di SD, di SMP, SMA, pembulian itu tinggi terhadap anak-anak ini.
Even di fakultas kan waktu a few years back.
Dibully juga anak-anak ini.
Jadi masyarakat itu udah aware, sekarang sih mereka sudah aware bahwa banyak anak autis.
Cognitive awareness itu tidak datang dengan pengertian dan pemahaman untuk mereka.
Itu harus bantu, jangan justru dirundung gitu.
Nah, behavioral therapy ini terapi berdasarkan perilaku.
Apakah si anak juga bisa, apalagi semakin besar.
Diajarkan untuk sadar bila dia melakukan sesuatu.
Sehingga dia mengkontrol dirinya sendiri.
Apakah ini bagian dari terapi yang diberikan juga?
Supaya misalnya cara berkomunikasi.
Atau bagaimana berperilaku ketika di tengah tengah orang banyak.
Itu bagian dari.
Bagian dari terapi, tapi mostly kalau begitu tuh parents yang harus terus menerus.
Karena anak ini tidak mengerti.
Jadi seperti anak yang tidak mengerti tata tertib sosial.
Misalnya kalau di mall lihat orang kepalanya gundul, hitam, jelek, langsung nyeplok.
Gitu. Papa lihat tuh orang tuh aneh ya, palanya gundul ya, jelek ya.
Jadi empatinya kurang.
Nggak tahu bahwa itu akan menyakiti orang lain misalnya.
Kalau begitu pendidikan yang diberikan.
Karena anak anak ini kan bukan anak anak yang istilahnya terbelakang secara IQ dan lain sebagainya.
Dan banyak yang masih ya sekolah di sekolah yang biasa.
Atau apakah mereka harus disekolahkan di tempat di sekolah luar biasa?
Atau sekolah yang khusus itu bagaimana di Indonesia secara keseluruhan?
Jadi ada tiga ya, sekolah yang khusus untuk autism.
Untuk yang berat-berat gitu atau yang pada permulaan gitu.
Tapi di Indonesia sedikit sekali.
Kebanyakan itu yang mendirikan itu.
Orang tua karena kebutuhan.
Kemudian itu pemerintah sendiri masih kurang.
Kemudian nomor dua.
Sekolah yang disebut apa namanya?
Kalau sekolah inklusi itu di sekolah yang normal.
Dan harus punya individual curriculum.
Dan harus ada guru yang paham mengenai.
Betul. Nah, kebanyakan guru-guru kan kurang paham.
Jadi banyak yang di sekolah inklusi itu jadi keleleran justru.
Tapi orang tua.
Banyak yang ingin anaknya masuk sekolah normal.
Tidak peduli anak ini nanti dibully, nanti keseret-seret, nggak dapat apa-apa.
Tapi pokoknya anak saya sekolah di sekolah normal.
Supaya bisa berinteraksi, supaya punya teman dan lain sebagainya.
Kalau sekolah luar biasa terus dicampur dengan yang memiliki.
Disabilitas yang lain itu masih sering di.
Masih, sekarang kan kalau sekolah luar biasa itu campur.
Ada yang autis, ada yang Down syndrome, ada yang retardasi mental.
Ada yang cacat gitu, campur-campur.
Coba mungkin Dokter Melly, ini mungkin dari pengamatan Dokter Melly dan juga pengalaman.
Kira-kira pendidikan yang paling cocok.
Supaya semua gangguan ini juga paling tidak bisa teratasi.
Dan si anak juga bisa terbiasa dengan bersosialisasi.
Kita mesti ngikutin kurikulum di luar negeri.
Jadi di satu gedung sekolah ada satu kelas untuk anak-anak yang berkebutuhan khusus.
Jadi mereka diajar menurut kapasitas masing-masing ya, kemampuan masing-masing.
Tapi itu di satu gedung sekolah.
Jadi nanti kalau katakanlah lunch time, anak kelas 5 datang nuntun.
Satu orang dituntun satu, pergi ke kantin, makan sama-sama gitu.
Nanti istirahat mereka dicampur dengan.
Anak-anak normal.
Dan harus ada edukasi mengenai kondisi si anak.
Supaya tidak jadi.
Olok-olok maupun perundungan atau bullying ya.
Ada di Indonesia.
Karena mungkin ini jumlahnya juga kan pasti tip of the iceberg.
Pasti jumlahnya kan banyak.
Banyak sekali ya.
Cuman tidak terdeteksi ataupun mungkin tidak terdata.
Nah, idealnya supaya ya orang tua juga paham.
Tapi guru juga paling penting.
Paham dalam menanganinya.
Jadi guru itu harus dididik khusus untuk menangani itu ya.
Pendidikan ke arah sana itu harus ditingkatkan.
Sehingga ya jadi paham.
Dan juga individual.
Terus anak-anak yang masuk ke sekolah normal.
Tentu dipilih anak-anak yang tidak terlalu berat ya.
Masuk ke situ.
Kemudian nanti kalau dia ada masuk di kelas yang.
Tidak bisa dia ngikutin kurikulum yang kelas itu.
Mestinya sih ada guru khusus yang membuat kurikulum.
Ada di sekolah negeri yang sekarang memang.
Atau seharusnya ada ya?
Yang saya tahu tuh satu dua sekolah gitu.
Tapi mereka punya consultant.
Seorang psikologis yang datang mengakses.
Memberikan kurikulumnya ini loh.
Ujung-ujungnya mungkin juga cost juga ya.
Ini cost untuk sekolah.
Dan ini harus ada guru yang paham dan lain sebagainya.
Tapi Dr. Melly di Indonesia bagaimana?
Apa yang kira-kira perlu kita ubah dalam undang khusus?
Karena ini kan inklusif itu.
Pendudukan penting ya.
Apalagi di sekolah-sekolah negeri.
Mesti sih ngarahnya ke sana.
Jadi lebih banyak gurunya diberi pemahaman.
Dan anak-anaknya diberi pemahaman.
Supaya membantu anak.
Juga diberikan.
Kalau dari segi biaya tadi.
Waduh, mahal sekali itu.
Ini nggak bisa nanti di terapi terapi ini di cover atau di.
Sekarang BPJS sudah mengcover.
Cuman kan yang rumah sakit rumah sakit yang terima untuk terapi terapi anak autis itu nggak banyak.
Misalnya di Grogol ada, di Fatmawati ada.
Itu yang pemerintah-pemerintah punya.
Mereka jauh ke sana kan.
Naik apa gitu.
Kalau di daerah bagaimana?
Nah.
Prevalensi terapis untuk komunikasi dan lain sebagainya.
Masih kekurangan occupational therapist.
Masih kekurangan sekali.
Dan waktu itu kami itu diminta untuk mendidik dokter-dokter puskesmas.
Supaya mereka bisa mendiagnosis setidaknya.
Terus ya pertanyaannya.
Sesudah kami mendiagnosa, what next?
Kalau mau kirim ke ahlinya harus di Jakarta misalnya atau di Surabaya.
Yayasan Dr. Melly memberikan semacam bantuan finansial atau?
Kami aja kekurangan, bagaimana bisa memberi bantuan.
Karena yayasan kami itu betul-betul.
Berdasarkan ini ya.
Berdasarkan donasi secara sukarela.
Jadi kalau kami mau mengadakan misalkan waktu itu ada Asian Games, Paralympic Games.
Nggak bisa ke sini.
Jadi kami mengadakan ASEAN Autism Games.
Nah gitu cari donasi ke mana-mana itu susah.
Nah, ini mungkin yang harus ada regulasi ataupun ya yang khusus ya kita berikan.
Untuk menangani kasus kasus autism spectrum disorder.
Ini kita masih ada satu segmen lagi.
Dr. Melly tetaplah bersama kami.
Insight with Desi Anwar masih akan kembali.
Ya, masih bersama Insight with Desi Anwar.
Saya juga di studio masih ditemani Dr. Melly Budiman, Ketua Yayasan Autism Indonesia.
Perbincangan kita kali ini mengenai.
Hari atau bulan ya.
Sedunia. Penting sekali.
Supaya kita juga bisa memahami.
Dan juga bukan saja memahami.
Saya lihat juga jumlah kasusnya.
Di Indonesia semakin meningkat.
Idealnya bisa diterapi.
Ditangani, dibantu sejak usia dini.
Jadi penting bagi orang tua juga untuk.
Terus memperhatikan perkembangan.
Anaknya, tapi tidak.
Dapat dipungkiri ya.
Dokter Melly, apalagi mereka sudah semakin.
Usianya semakin berkembang.
Semakin tua dan orang juga kan.
Tidak paham ya kalau mungkin.
Masih anak-anak kecil, kemudian.
Membuat, melakukan sesuatu.
Mungkin masih bisa ditoleransi.
Atau dipahami, tapi misalnya sudah teenager.
Besar lah istilahnya dan melakukan sesuatu.
Tidak bisa berkomunikasi.
Dengan baik, tidak memiliki.
Perilaku sosial yang dianggap normal.
Dan juga tidak memiliki.
Ada beberapa contoh sudah menjadi.
Korban misalnya melakukan sesuatu.
Kemudian dipukulin, dibully.
Dan harus ada perlindungan khusus menurut.
Saya yang diberikan ada.
Sekarang yang memang melindungi?
Bahwa ini adalah kasus.
Kalau untuk melindungi anak.
Silakan, ini justru kita yang.
Mestinya itu yang mendiagnosa tentu.
Kementerian Kesehatan ya. Itu.
Anak ini harus didiagnosis sedini mungkin.
Terapi itu adalah.
Dan kalau bisa terapinya juga dengan harga.
Yang terjangkau atau bahkan.
Sosial. Asuransi tidak.
Ada asuransi mau menerima anak autis?
Ya, nggak mau. Nggak tahu kenapa.
Padahal anak autis kan bisa aja.
Sakit tifus kan?
Jadi dirawat karena tifus.
Anyway, tadi masukan untuk pemerintah.
Jadi kalau saya bilang.
Mereka harus kerjasama.
Sampai 6 tahun dia.
Pra usia sekolah dia harus.
Terdeteksi dan diterapi.
Tahun sampai 18 tahun.
Itu harusnya kementerian.
Pendidikan kan. Apakah anak ini mau
Disekolahkan sekolah khusus, sekolah inklusi.
Sekolah umum atau bagaimana.
Setelah anak ini.
Tahun mereka yang pinter.
Ya masuk fakultas dan sebagainya.
Nah, mereka yang masih kurang.
Itu kan Kementerian Sosial harus masuk.
Di situ untuk menangani anak-anak ini.
Dan untuk yang
Setengah-setengah gitu ya. Jadi.
Udah lulus SMA lah, tapi.
Tidak jadi sarjana.
Kan kementerian itu apa?
Menaker, oke. Tenaga kerja.
Ya, itu harus masuk. Nah, untuk
Anak-anak yang dibully, dijahatin.
Dimasukin penjara, Apalagi mungkin.
Oleh masyarakat mungkin yang melakukan.
Sesuatu terus biasanya kan di sini ada.
Tiba diserbu, dipukulin.
Bareng-bareng. Itu harusnya.
PPPA dong, Kementerian Pemberdayaan.
Perempuan dan anak-anak tuh harus.
Mengadvokasi sejak dini sampai.
Dan juga ya.
Merdeka Sirait, Kak Seto.
Kan dulu kan di HAM itu.
Iya, kalau Dr. Melly sendiri melihat ya.
Dibanding dengan luar negeri yang memang.
Mungkin kasusnya juga lebih terdata.
Dan terapinya juga.
Lebih bagus, jauh lebih bagus.
Dan dari segi perawatan.
Diagnosanya juga jauh lebih.
Baik lah. Apa.
Kira-kira yang perlu?
Masih perlulah kita.
Melakukannya di Indonesia. Apakah
Ini orang rata rata sudah.
Sadar bahwa ini adalah.
Sesuatu yang memang sangat.
Penting untuk ditangani. Ini.
Bukan seperti COVID ya, tapi.
Betul. Jumlahnya.
Juga semakin lama.
Masih banyak, masih terus meningkat.
Ya, awarenessnya sudah ada.
Sih, cuman pemerintah.
Dibilang nggak mau membantu ya mereka.
Mau membantu, akan tetapi.
Kadang-kadang tidak tepat dan tidak.
Bekerja sama gitu, step by step.
Dan mungkin karena banyak sekali yang
Memang masih harus ditangani ya.
Masalah kesehatan ini, apalagi di Indonesia.
Ini dengan belum.
Virus tapi penyakit penyakit.
Lain yang lebih fatal.
Dan communicable itu kan masih.
Banyak di Indonesia ini.
Apa yang kita perlu jadi
Renungan dalam bulan peduli.
Kesatu kita harus aware.
Ya, bahwa di sekitar kita itu.
Anak-anak autis itu ada.
Makin banyak jumlahnya. Kedua,
Mesti mengerti bahwa.
Mereka tuh tidak atas kemauan sendiri.
Mereka jadi begitu? Karena itu.
Masyarakat sebaiknya tuh malah membantu.
Mendukung gitu. Karena tanpa
Dukungan masyarakat kayak zaman dulu.
Teman-teman. Kalau dulu kan.
Dipasung ya kalau dianggap.
Tidak normal. Karena takut.
Mereka itu takut anaknya ketularan.
Dan sebagainya. Atau ada stigma juga.
Betul, stigmanya masih kuat. Dibilang.
Orang tuanya dosa lah dan sebagainya.
Kemasukan setan lah.
Atau tidak kurang memberikan.
Kasih sayang jadi dingin.
Anaknya sehingga tidak memiliki.
Orang tuanya dicap begitu kan.
Kasihan. Sekarang sih sebetulnya.
Tidak lagi sampai begitu.
Udah tahu, udah aware.
Understanding itu penting.
Sekali untuk mereka dan.
Membantu, jangan ngerti.
Sih, tapi tetap membuli.
Itu ya tetap.
Kalau ada orang punya anak autism itu.
Di liriknya tuh berbeda.
Gitu. Itu jangan Kembali ke jumlah dokter.
Ya, jumlah dokter di Indonesia juga masih.
Kurang, tapi yang memahami.
Yang betul-betul istilahnya.
Memiliki empati atau pemahaman.
Bukan tadi meninabobokan.
Ini sih hanya terlambat, tidak.
Tidak harus khawatir.
Tapi betul-betul paham terhadap.
Autisme ini? Sebetulnya dari zaman dahulu.
Autisme itu adalah pegangannya.
Psikiater anak karena mereka tuh.
Tidak sakit, cuman perilakunya aneh.
Jadi ya udah ke dokter jiwa gitu.
Ini diajarkan di medical school.
Kalau kita menjadi psychiatrist? Zaman dulu, oh.
Waktu di medical schoolnya.
Untuk jadi dokter umum tidak.
Diajarkan dulu itu. Kalau sekarang?
Sekarang mulai dimasukkan.
Kemudian waktu jadi.
Psikiater juga belum diajarkan.
Waktu jadi psikiater anak.
Baru masuk itu.
Kalau untuk terapi-terapi ini kan.
Perlu behavior therapy. Ini kan berarti.
Memerlukan banyak sekali spesialis.
Atau expert. Ya, karena untuk speech.
Terapi harus kan ada akademi.
Speech therapy harusnya ya oleh ahlinya lah.
Tapi zaman sekarang banyak.
Terapis-terapis mengaku ahli padahal.
Bukan ahli. Juga untuk.
Ada sekolahnya di Solo.
Dapat diploma mereka.
Tapi ya itu lagi.
Jumlahnya kurang. Jumlahnya masih kurang.
Bayangin untuk behavior therapy ya.
Behavioral analysis gitu, tes dasar.
Itu untuk anak autis. Di Indonesia.
Itu seluruh Indonesia cuma ada 7.
Di seluruh Indonesia itu.
Singapura punya 28.
Filipina punya 80 lebih. Indonesia.
Penduduk Kenapa? Karena kurang.
Minat untuk menjadi.
Kenapa jadi sedikit? Tapi
Karena semakin jarang kan berarti juga semakin.
Mahal kan jadinya. Betul. Tapi sekarang.
Orang ini punya inisiatif.
Course bekerja sama dengan.
LPT UI ya, lembaga terapan di UI.
Untuk bikin course satu tahun.
Menjadikan orang jadi supervisor.
Bisa melakukan itu.
Saya senang sekali gitu. Sekarang.
Di Indonesia mulai lebih berkembang.
Ke arah situ. Ya, kalau bicara mengenai
Merawat atau memberikan.
Bayangin aja satu jam.
Terapi sekitar.
Kalau anak itu satu hari.
Dan harus terus menerus.
Terus menerus. Iya.
Biasanya memerlukan berapa lama untuk
Diterapi? Tergantung dari
Kemajuan anak itu. Paling cepat.
Dalam 1-2 tahun bisa.
Sampai SD, kadang-kadang.
Sampai lulus SD masih terapi.
Ada yang sampai SMP, SMA.
Jadi itu mahal sekali.
5 sampai 10 ribu.
Itu mungkin kira-kira segitulah.
Juta, I mean.
Dan tidak terjangkaukan.
Oleh semua orang.
Apa yang diperlukan oleh
Yayasan Autisme Indonesia dan sekarang.
Berapa jumlah anggotanya?
1.000 lebih lah di seluruh.
Indonesia. Jadi boleh orang.
Tua, boleh terapis, boleh dokter, psikolog.
Yang berminat ya silahkan.
Mungkin bisa di sharing bagaimana.
Untuk menjadi anggota atau
Gampang, dibuka aja itunya.
Yayasan Autisme Indonesia.
Sudah berapa kali seminar?
Atau sudah berapa orang?
Udah 25 tahun ya.
Dulu waktu kita baru berdiri.
Minggu sekali.
Kasih seminar sih. Sekarang lebih jarang.
Ada webinar-webinar, tapi mungkin.
Dalam setahun itu hanya 4 kali gitu.
Oh, satu yang saya mau pesan.
Itu jahat sekali.
Gadget kan membuat kecanduan.
Anak-anak yang bukan anak-anak, orang.
Dewasa juga yang.
Begitu banyak waktu ya.
Ini apa efeknya?
Kan sekarang ini anak belum 1 tahun.
Udah dikasih gadget.
Jadi anak yang seharusnya berkembang normal.
Adalah anak yang bisa interaksi.
Dengan lingkungan orang tua.
Yang bisa belajar dari lingkungan.
Bisa meniru lingkungan.
Jadi perkembangannya bagus.
Nah, sekarang dikasih gadget, dia asik.
Dia tidak butuh lagi lingkungan itu.
Dengan gadget itu justru.
Bisa tumbuh berkembang tidak komunikatif.
Lingkungannya.
Dan tidak bisa ini ya, mereka hanya.
Bisa berkomunikasi dengan dirinya sendiri ya.
Jadi nanti belajar bicaranya.
Anak-anak ini apa yang dikatakan di situ.
Jadi ngomong Inggrisnya.
Mendadak bagus sekali.
Bisa one, two, three, four lihat di situ.
Tapi ternyata tidak bersosialisasi dengan.
Itu ngomong untuk diri sendiri.
Jadi aduh, orang tua.
Mulai dari sekarang jangan itu deh.
Mereka susah sih kalau orang tuanya sibuk.
Usia emas ini ya.
Otaknya masih berkembang.
Kalau lagi sibuk katanya dikasih gadget jadi anteng.
Ya itu sisi baiknya.
Tapi sisi jahatnya lebih banyak sih.
Melly, terima kasih banyak insight-nya.
Luar biasa menarik, sangat penting, sangat relevan.
Dan semoga juga Yayasan Autisme Indonesia.
Semakin banyak yang dilakukan ya.
Untuk memberikan awareness dan kepedulian terhadap.
Kalau bisa nanti kita juga sharing ya.
Bagaimana bisa melakukan donasi.
Dan memberikan dukungan terhadap.
Yayasan Autism Indonesia ini.
Dr. Melly, terima kasih banyak ya.
Demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan.
Tayangan ini di cnnindonesia.com.
Dan di YouTube CNN Indonesia.
Jangan lupa masih ada pandemi ya.
Untuk jaga jarak, rajin cuci tangan, pakai masker.
Tentu saja hindari kerumunan.